Puluhan orang bersorak-sorai di halaman kantor Dinas Perkebunan dan Peternakan Kalimantan Barat.
Di Jalan Muhammad Hambal, Pontianak, Sabtu pagi.
Mereka bukanlah supporter sepak bola ataupun bulu tangkis.
Melainkan supporter atau joki yang mendukung ayam serama kesayangan untuk berlomba menjadi juara.
Lenggak-lenggok ayam yang diklaim ayam terkecil di dunia ini berhasil memikat penonton.
Terlebih dengan suara kokoknya yang nyaring dan bulu yang indah saat membusungkan dada dan mengepakkan sayapnya. Itu jantan dewasa, jantan remaja, terus betina remaja, betina dewasa, terus jantan tanpa lawi. Dari keseluruhan kelas itu diambil setiap kelasnya yang juara satu itu kita lomba.
Untuk menjadi pemenang, ayam serama ini harus memenuhi beberapa kriteria.
Dari mulai cara berdiri, ketahanan fisik, warna bulu, dan kondisi tubuh si ayam.
Dan inilah pemenangnya, ayam serama dari Meliau Sangga Kapuas.
Selain memberikan hiburan, kontes ayam serama ini bertujuan untuk mengedukasi masyarakat mengenal ayam serama.
Tentang pengertian tentang pengenalan ayam Serama.
Di mana ayam Serama ini masih orang masyarakat awam masih menganggap itu seperti ayam katai ya.
Padahal perbedaannya tentu banyak antara ayam katai dan ayam serama.
Rencananya kontes ayam serama akan kembali digelar.
Agar ayam Serama lebih dikenal dan dapat mendongkrak penjualan ayam Serama di Indonesia. Adisa Putro,